Bertemu satu panggung dalam acara OJK, Ganjar Pranowo, bakal Capres 2024 yang diusung PDI Perjuangan menyebut
Cocok berkolaborasi dengan Sandiaga Uno saat membahas soal desa dan pariwisata.
Dalam rapat koordinasi daerah dan pleno TPAKD se-Jawa Tengah, bakal Capres 2024 Ganjar Pranowo tampil satu panggung dengan Sandiaga Uno.
Ditanya soal kecocokannya dengan Sandiaga yang digadang-gadang P3 menjadi bakal calon wakil presiden.
Gubernur Jawa Tengah itu menyatakan ia dan Sandiaga cocok berkolaborasi saat membahas soal desa dan pariwisata.
Sementara Sandiaga Uno memberikan dukungan dan ucapan selamat atas dipilihnya Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden 2024 dari.
Ini disampaikan Sandi Uno setelah rapat koordinasi daerah dan pleno TPAKD se-Jawa Tengah Kamis siang.
Merespon hal ini, Ganjar menyebut akan menyelenggarakan pertemuan dengan P3, namun Ganjar enggan menjelaskan detail pertemuan itu.
Ada ber-KTA kan? Terima kasih. Selamat, selamat. Terima kasih. Mas Sandi berlabuh di P3 bagaimana sih, Pak? Ya, kita hormati prosesnya. Pak Sandi, Yang penting Mas Ganjar sudah, insya Allah kita dukung percepatan kemandirian ekonomi di Jawa Tengah karena ini kue pariwisata dan pengembangan ekonomi kreatif ini.
Pusatnya di destinasi seperti ada.
Mudah-mudahan bisa kita gambarkan bersama. Ya.
Pak Ganjar, soal dukung P3 gimana, Pak Ganjar?
Terima kasih kemarin beberapa teman dari
Bentar lagi ada pertemuan.